PPATK menghentikan sementara 121 rekening yang diduga merupakan investasi ilegal.
Yang dimiliki 49 pihak di 56 penyedia jasa keuangan.
Dengan total nilai nominal Rp354 miliar.
Dari jumlah itu, sebanyak 99 miliar rupiah telah diblokir oleh penyidik Bareskrim.
Dan berpotensi bertambah karena proses penelusuran masih berjalan.
Kepala PPATK Ivan Yustiavandana mengatakan,
Pelaporan terus bertambah sejak akhir 2019.
Hal ini akibat terjadi anomali transaksi di sejumlah ribuan rekening yang diselidiki.
Yakni penarikan dan transfer uang semakin deras dalam waktu yang singkat dan cepat.
PPATK melihat transaksi itu mengalir ke luar negeri baik berupa pembelian aset dalam jumlah yang besar.
Transfer kepada individu maupun institusi yang diduga sebagai afiliasi dari platform robot trading tersebut.
Negara tersebut di antaranya Singapura, Australia, Tiongkok, dan Amerika.
Selain itu, ada negara yang dikenal sebagai tax haven.
Seperti negara di Karibia dan British Virgin Island.
PPATK melihat hal itu sebagai upaya pencucian uang dan persembunyian harta kekayaan.
Mereka sudah melakukan kerjasama dengan 5 FIU di luar negeri.
Termasuk di Karibia dan British Virgin Island ya.
Salah satunya itu yang terkait dengan aliran dana dan dugaan bahwa mereka melakukan upaya penyembunyian harta kekayaan.
Terkait dengan hasil tindak pidana di negara-negara tersebut.
Khusus kasus binary option seperti Binomo dan fenomena afiliator.
Menurut PPATK menjadi pemicu lahirnya platform robot trading serupa.
Mereka menggunakan modus penawaran imbal hasil investasi tinggi yang dikemas dengan narasi penawaran yang menarik.
Saat ini Bareskrim Polri sudah menahan 4 tersangka dan terus mengembangkan penelusuran aset kasus Binomo.
Salah satunya adalah menahan afiliator yakni Indra Kesuma.
Aset yang disita berupa mobil mewah, rumah dan bangunan hingga blokir rekening.
Bareskrim masih melakukan penyidikan kepada tersangka lainnya dan orang-orang terdekatnya.
Sedangkan kepada para korban Binomo, Kabareskrim Polri Komjen Pol Agus Andrianto mengimbau
Agar membentuk paguyuban dan menginventarisasi asetnya.
Kemudian mengajukan tuntutan ke pengadilan agar seluruh aset sitaan dikembalikan ke korban.
Kami sarankan untuk membentuk suatu paguyuban.
Bersama, jadi jangan mengurus sendiri-sendiri.
Kemudian ditunjuk siapa kuasa hukumnya.
Dan menginventarisir investasi-investasi yang mereka sudah lakukan.
Kemudian secara bersama-sama nanti mengajukan kepada pengadilan.
PPATK dan Bareskrim meminta masyarakat jeli dan kritis sebelum melakukan investasi.
Seperti pada binary option, forex, atau kripto yang menjanjikan imbal hasil tetap atau tinggi.
Padahal fluktuasi instrumen itu sangat tinggi.
Serta menanyakan status perizinan perusahaan kepada Otoritas Jasa Keuangan dan Bappebti.
Desyara Tonang, Yudhistira Satria, Jakarta.